PLN menurunkan tarif listrik untuk 12 golongan tenaga listrik.
Dan penurunan tarif listrik dilakukan mengikuti juga dengan mekanisme tarif adjustment.
Yang mengalami penurunan pada Januari ini.
Menurunnya harga Indonesian Crude Price menjadi salah satu indikator turunnya tarif listrik.
Di samping biaya pokok produksi yang juga turun.
Kepada cnnindonesia.com, Kepala Satuan Komunikasi Korporat PLN Imade Suprateka.
Mengungkapkan bahwa penyesuaian tarif bulan ini termasuk stabil.
Dengan penurunan rata-rata sebesar Rp6.
Penyesuaian tarif tenaga listrik sesuai dengan Peraturan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Nomor 28 Tahun 2016 yang menyebutkan bahwa penyesuaian diberlakukan setiap bulan.
Berdasarkan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika dan harga minyak serta inflasi bulanan.
Sementara itu penyesuaian tarif tenaga listrik TTL hanya berlaku.
Hanya bagi 12 golongan tarif yang tidak disubsidi pemerintah.
Dari 37 golongan tarif yang ada.
Selain 12 golongan tarif tersebut, mulai 1 Januari ini juga terdapat penambahan.
Satu golongan tarif baru, yaitu rumah tangga mampu dengan daya 900 volt ampere.
Tarif ini dahulu merupakan golongan tarif R1 900 volt ampere.
Namun dengan adanya kebijakan pemerintah dalam memberikan subsidi tepat sasaran,
Maka golongan ini terkena pemberlakuan kenaikan bertahap setiap 2 bulan.
yang dimulai satu januari dua ribu tujuh belas
Dan berikut adalah perubahan harga tarif listrik pada Januari 2017.
Kita bisa lihat bersama.